Pengembangan energi baru terbarukan masih terhambat harga yang belum ideal bagi investor sebagai penjual.
Ataupun bagi PT PLN sebagai pembeli.
Pemerintah akan meninjau ulang tarif listrik energi baru terbarukan.
Pemerintah akan mengkaji ulang aturan feed-in tarif listrik energi baru terbarukan ataupun EBT.
Rencananya akan dibentuk tim yang terdiri atas Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral.
Kementerian Keuangan, PLN selaku pembeli EBT dan juga penjual ataupun produsen EBT.
Variabel yang dikaji seperti biaya operasional, tingkat pengembalian modal, dan teknologi yang digunakan.
Selain itu, agar semakin menarik minat investor, insentif berupa penghapusan atau pengurangan pajak badan usaha akan dikaji ulang.
Pengkajian feed-in tariff berlaku untuk pembangkit listrik tenaga surya, mikrohidro, mini hidro, dan bioenergi.
Diharapkan sebelum 2017, tarif listrik EBT yang ideal sudah diberlakukan agar potensi besar energi baru terbarukan bisa dimanfaatkan.
Membuat suatu harga yang menarik untuk investor supaya kemudian mereka mau investasi di situ.
Kemudian kalaupun misalnya nanti ada insentif, bukan subsidi, tapi insentif itu apa? Ya itu juga melibatkan Kementerian Keuangan.
Gitu loh. Artinya dibahasnya sama BKF juga dong?
Oh iya, makanya kemudian ada pajak penghasilan, pajak badan usaha, ada beberapa sebetulnya yang dimungkinkan.
Cuman yang mana sih yang paling bisa masuk untuk EBT ini itu.